Sebuah tempat pangkas rambut di Depok, Jawa Barat punya cara unik untuk melayani pelanggannya.
Ya, selama bulan Ramadan, para pelanggan cukup membayar dengan melantunkan ayat suci Al-Quran.
Raihan Pangkas Rambut dan Refleksi yang berlokasi di Jalan Cimanggis, Depok, Jawa Barat ini.
Memberikan pelayanan mencukur secara gratis selama bulan suci Ramadan tahun ini.
Para pelanggannya cukup melantunkan ayat suci Al-Quran sambil menunggu giliran dicukur.
Ide ini berawal dari pemilik Raihan Pangkas Rambut Asep Irawan Hidayat.
Sejak 3 bulan terakhir, ia memberikan cukur rambut gratis bagi para santri pondok pesantren.
Yang terletak di dekat tempat usahanya.
Kini, pada bulan Ramadan tahun ini, ia memberikan layan serupa bagi masyarakat umum.
Jadi ide cukur rambut dengan membaca Al-Quran ini berawal dari kami memberikan.
Fasilitas cukur gratis kepada 200 santri.
Yang ada di Baitul Quran.
Nah, Baitul Quran ini adalah santri-santri yatim dan duafa.
Yang mana mereka adalah santri-santri penghafal Al-Quran.
Nah, untuk lebih mendekatkan diri kami Raihan kepada masyarakat.
Kami memberikan cukur layanan gratis kepada masyarakat.
Tanggal 6 sampai tanggal 28 Juni 2000.
Waktunya jam 7.
Sampai jam 9.
Promo seperti ini disambut baik oleh masyarakat.
Tak hanya warga Depok, beberapa warga dari Bogor dan Jakarta pun menyempatkan diri mencukur rambut di sini.
Ini luar biasa sekali ya.
Saya bisa mendapatkan ini nih, nuansa yang nyaman dicukur ya.
Kemudian juga saya bisa mendapatkan pahala sebab membaca Al-Quran.
Dan satu lagi, saya bisa bersedekah.
Karena di sini gratis.
Bagi masyarakat yang ingin mencukur secara gratis,
Raihan Pangkas Rambut siap melayani dari pukul 7 sampai 9 pagi hingga tanggal 28 Juni mendatang.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok.